Gunung Sinabung yang berada di Kabupaten Karo, Sumatera Utara kembali erupsi pada Selasa pagi pada pukul 6.45 waktu Indonesia Barat.
Dengan tinggi kolom letusan mencapai 2000 meter.
Letusan ini juga berdampak pada terjadinya hujan abu vulkanik di Kecamatan Simpang 4 dan Kecamatan Brastagi.
Gunung Sinabung erupsi pada Selasa pagi pada pukul 6.45 waktu Indonesia Barat.
Dengan tinggi letusan mencapai 2000 meter yang mengarah ke arah timur dan tenggara.
Akibat letusan Gunung Sinabung ini, beberapa desa di Kecamatan Simpang 4 dan Berastagi mengalami hujan abu vulkanik.
Sementara itu Gunung Sinabung sendiri masih berstatus awas di level 4.
Pihak PVMBG masih merekam aktivitas kegempaan seperti gempa tremor dan embusan.
Sinabung pagi ini kembali erupsi terjadi pada pukul 06.41.
Dengan ketinggian kolom abu 2000 meter dan arah angin ke arah tenggara timur.
Untuk aktivitas Gunung Sinabung erupsi saat ini terjadi terus-menerus.
Kurang lebih selama 42 menit.
Dan abu itu berjatuhan ke sektor Tenggara Timur sampai ke sekitaran daerah Brastagi.
Himbauan kita kepada masyarakat untuk tetap mematuhi rekomendasi dari PVMBG.
Menjauhi zona merah, kemudian bagi masyarakat yang terdampak abu vulkanik agar tetap menggunakan masker.
Pasca erupsi Sinabung, PVMBG kembali mengimbau masyarakat untuk tidak berkegiatan di zona bahaya Sinabung.
Yakni di radius 3 km untuk sektor utara barat, 4 km untuk sektor selatan barat,
Dan 7 km untuk sektor selatan tenggara.
Untuk mengantisipasi dampak abu vulkanik,
Pos PVMBG mengimbau warga untuk menggunakan masker pada saat beraktivitas di luar rumah.
Dan menutup rapat sumber air bersih.
Resi Erlangga, Medan, Sumatera Utara.